Penunjukan Marsekal Hadi Tjahjanto sebagai calon tunggal Panglima oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menimbulkan pertanyaan.
Apakah pilihan presiden ini hanya dipengaruhi faktor kedekatan?
Atau memang sepak terjang Hadi Tjahjanto sudah mumpuni untuk memimpin Tentara Nasional Indonesia?
Simak liputan berikut ini.
Presiden Joko Widodo menggunakan hak prerogatifnya dengan mengusulkan nama calon Panglima TNI.
Yakni Marsekal Hadi Cahyanto yang akan menggantikan Gatot Nurmantyo yang akan pensiun pada Maret 2018 mendatang.
Terdapat sejumlah nama yang dianggap kompeten dan memenuhi syarat untuk menjalani tugas sebagai Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Hanya saja jangka waktu masa pensiun para calon berbeda-beda.
Ada Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Ade Supandi yang akan pensiun pada tahun 2018.
Atau Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Mulyono yang akan pensiun tahun 2019.
Dan Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Marsikal Hadi Cahyanto yang akan pensiun pada tahun 2020.
Dengan waktu pensiun yang paling lama, Hadi Tjahjanto dinilai sebagai calon yang paling ideal dalam membenahi TNI.
Jika dibandingkan dengan dua calon lainnya, Hadi Cahyanto memang calon yang paling dekat dengan presiden.
Rekam jejak karir menyebutkan tugas keduanya sering bersinggungan sejak Joko Widodo menjabat sebagai wali kota Solo pada tahun 2010.
Saat itu Hadi menjabat sebagai Komandan Pangkalan Udara Adi Sumarmo.
Setelah Joko Widodo terpilih menjadi presiden, Hadi Tjahjanto pun ditunjuk sebagai sekretaris militer.
Presiden pada tahun 2014.
Pengamat militer Susaning Tias Kertopatis pendapat bahwa relasi antara kedua tokoh ini merupakan faktor penting dalam bekerja sama menjaga kesatuan negara.
Selain itu, rotasi kepemimpinan di antara TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara merupakan hal yang lumrah dan wajib dilakukan untuk memperkuat relasi antar matra.

Presiden ingin menentukan pembantu-pembantunya termasuk Panglima TNI itu kan dengan berbagai variabel pengukur.

Selain profesionalitas, lalu secara teknis dan juga ada faktor kenyamanan.
Bagaimana mungkin presiden dapat bekerja dengan baik apabila
Yang diangkat untuk membantu beliau tidak memberikan satu kenyamanan dalam bekerja.
Tapi ada satu tradisi bahwa pola kepemimpinan di TNI itu sudah lama.
Akan bergantian, ya. Itu semua baik untuk membangun kinerja di tubuh TNI sendiri.
Sehingga sesuai dengan harapan Pak Hadi Tjahjanto ya, beberapa kali beliau mengatakan juga bahwa ingin membangun sistem interoperability yang baik.
Di antara matra yang ada, yaitu ada satu komunikasi yang holistik, komunikasi yang profesional, dan saling mendukung antara matra yang ada.
Kedekatan personal ini didukung dengan jejak karir yang terus meningkat dan tanpa cacat dari Marsekal Hadi Tjahjanto.
Mengawali karir pada Akademi Angkatan Udara di tahun 1986 hingga diangkat menjadi Inspektorat Jenderal Kementerian Pertahanan pada tahun 2016.
Membongkar kasus korupsi pada pembelian helikopter Apache dan pesawat tempur F-16.
Prestasi inilah yang menyebabkan karir Hadi melejit dan menambah kepercayaan Joko Widodo dalam memilih pemimpin Angkatan Perang Indonesia.
Dari track record pendidikan beliau juga cukup mumpuni dan pengalaman-pengalaman beliau juga di dalam melaksanakan tugasnya sebagai perwira TNI AU cukup bagus ya.
Jadi saya rasa tidak semata-mata karena faktor kedekatan.
Jika ia terpilih, ia akan menjadi Panglima TNI kedua yang berasal dari Kepala Staf Angkatan Udara dan akan mengawal TNI menuju tugas berat, yaitu mengamankan tahun politik 2018 dan 2019.